Baik, kita beralih ke Magetan, Jawa Timur.
Kali ini warga Magetan, Jawa Timur diresahkan oleh serangan ribuan ekor lalat.
Sejumlah pemilik warung mengaku mengalami penurunan omset karena sepi pembeli.
Diduga hama lalat ini berasal dari kandang ayam yang lokasinya berdekatan dengan permukiman warga.
Sudah 3 hari ini warung Pariem tak didatangi pembeli sama sekali setelah diserang hama lalat.
Alih-alih melayani pembeli, Pariem kini justru sibuk mengusir lalat.
Namun upaya itu sama sekali tak membuahkan hasil.
Hingga 3 hari, lalat masih saja berterbangan dan hinggap di warungnya.
Padahal Pariem sudah menangkap lebih dari 3 kg lalat yang menurut ia berasal dari kandang ayam tak jauh dari rumahnya.
kalau semprot kalau lem biar nggak ada
Keresahan warga pun langsung ditanggapi petugas.
Rabu siang sejumlah petugas bersama warga mendatangi kandang ayam yang disebut-sebut sebagai sumber hama lalat.
Namun saat petugas datang, pemilik kandang justru menutup kandangnya dan kabur.
Warga menyayangkan hal itu karena meski beberapa tahun lalu.
Kasus serupa sebenarnya sudah terjadi, pemilik kandang tak juga menutup kandang ayamnya.
Akibat serangan hama lalat, banyak warga mengaku dirugikan.
Terutama pemilik warung karena ditinggal pembeli.
Warga berharap pemerintah Kabupaten Magetan segera mengambil langkah.
Memberantas serangan hama lalat yang sangat meresahkan warga tersebut.
Magetan, Jawa Timur.